Beberapa pekan belakangan, ramai berita yang menyebut kurkuma berkhasiat meningkatkan kekebalan tubuh melawan COVID-19.
Virus corona baru yang mewabah di dunia akhir Desember 2019 lalu.
Kurkuma mengandung kurkumin yang terdapat dalam bumbu dapur seperti jahe, temulawak, dan kunyit.
Lalu apakah masyarakat yakin tanaman herbal ini dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh untuk menghindari infeksi COVID-19?
Kalau untuk masalah virus corona sih kita nggak terlalu ini ya, nggak terlalu takut lah kasarannya gitu.
Karena kan kita percaya kan di Indonesia juga orang-orangnya punya daya tahan tubuh yang lebih karena kita kan konsumsi rimpang-rimpangnya juga tinggi daripada negara lain.
Percaya pribadi ya, emang dan emang khasiatnya sih kadang berasa ya, emang setelah minum itu mungkin ya nggak langsung saat itu juga.
Mungkin kayak beberapa jam kemudian atau beberapa hari kemudian.
Itu ada efeknya berasa.
Maraknya informasi tentang meningkatkan kekebalan tubuh dengan mengonsumsi jamu herbal.
Nova Dewi, pemilik sebuah kafe jamu di Petogogan, Jakarta Selatan menyebut.
Tidak hanya pelanggan tetapnya, ada peningkatan penjualan minuman tanaman obatnya beberapa pekan terakhir.
Tamu-tamu yang udah rutin minum jamu, kita semua sudah paham ya khasiatnya jamu itu untuk merawat.
Menjaga kesehatan secara berkala.
Tidak ada yang instan gitu.
Jadi untuk membangun imun tubuh itu harus dilakukan seperti bodybuilding.
Kalau kita exercise, kita kan toning our muscle itu by progress. Nggak?
Guru Besar Biologi Molekuler Universitas Airlangga Hairul Anwar Nido menyebut,
Infeksi coronavirus di paru-paru mengakibatkan badai sitokin sebagai proses biologis.
Kondisi ini bisa ditangkal dengan kurkumin.
Jadi sebetulnya untuk menghadapi sekarang ini yang sederhana yang tadi saya bilang untuk menekan.
Badai sitokin tadi, ada gampang di sekitar kita banyak, yaitu yang namanya empon-empon, Mbak, kurkumin.
Kurkumin itu ada di jahe, di kunyit, di temulawak, di apa istilahnya.
Yang dibuat bumbu masak dan minuman segar itu.
Itu yang bisa menghambat terjadinya badai sitokin sehingga mengurangi kerusakan paru.
Jadi untuk sementara masyarakat tidak perlu risau.
Gunakan saja dan minum jamu setiap pagi.
Hardi Pranata, Ketua Perhimpunan Dokter Herbal Medik Indonesia,
Membenarkan kandungan dalam kurkuma baik dikonsumsi karena dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh.
Jahe, temulawak, dan tanaman obat lainnya dinilai mampu meregenerasi dan merevitalisasi sel tubuh yang rusak.
Hardi pun menambahkan, terbiasa mengkonsumsi makanan tradisional berbumbu rempah-rempah dapat menjadi solusi menjaga kekebalan tubuh dari penyakit.
Namun khasiatnya tidak instan.
Yang sekarang sedang mau dipatenkan Remdesivir dan chloroquine.
Kena virus terdeteksi, kasih Rebamipir, insya Allah sembuh.
Tapi kena virus corona terus minum Bonbon, insya Allah tidak sembuh.
Kenapa? Loh, langsung bukan sama obat, tidak sama seperti obat. Obat just bilang kalau empon-empon itu melalui proses adaptasi.
Tidak semata-mata fokus pada kurkuma dan tanaman obat.
Menguatkan sistem imunitas tubuh dengan menjaga pikiran dari

Pola hidup sehat dengan makanan bergizi seimbang.
Serta teratur berolahraga menjadi upaya utama membuat tubuh jauh dari penyakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.